Saya ada pertanyaan dulu sebelum datang ke sini.
Senin pagi, Komisi 3 DPR RI menggelar rapat dengar pendapat yang membahas kasus penembakan Brigadir Yosua.
Dalam rapat ini, Menko Polhukam sekaligus Ketua Kompolnas Mahfud MD.
Mendapat giliran pertama menjelaskan informasi terbaru tentang kasus yang menjerat Irjen Ferdy Sambo. Ada kata mungkin. Mungkin itu belum diumumkan karena hal-hal yang hanya boleh didengar oleh orang dewasa.
Belum selesai memaparkan, interupsi sudah datang dari sejumlah anggota dewan.
Mahfud sebagai Ketua Kompolnas disinggung mengenai sejumlah pernyataannya.
Yang dianggap justru menambah gaduh kasus ini.
Termasuk pernyataan terkait motif pembunuhan Brigadir Yosua.
Sebelum Mabes Polri merilis ya tentang kejadian itu.
Baik menyangkut masalah tersangka maupun motif.
Tapi itu didahului dengan statementnya Pak Mahfud.
Dan itu menambah kegaduhan sebenarnya.
Bapak mengatakan tidak mau terlalu terbuka.
Tapi Bapak sudah mengatakan kepada publik.
Hanya untuk didengar oleh orang dewasa.
Tapi seakan-akan kita nonton film porno.
Semuanya otaknya, asosiasinya mikir semua, Pak.
Mahfud MD menjelaskan maksud ucapannya berkaitan dengan aduan dugaan pelecehan seksual. Saudara pimpinan Komisi 3 dan para anggota.
Antara Brigadir Yosua kepada istri Ferdy Sambo.
Kalau hanya boleh didengar.
Orang dewasa gini.
Misalnya kasus pertama itu pelecehan.
Ya. Pelecehan itu apa sih?
Apakah dia buka baju?
Memaksa buka baju dalam.
Atau memperlihatkan barang tertentu.
Itu kan hanya bisa didengar oleh orang dewasa.
Kalau memperkosa, gimana memperkosanya?
Kemudian kalau hubungan cinta segitiga atau segi empat.
Itu dengan siapa, dengan siapa gitu.
Itu biar dikonstruksi.
Jangan tanya saya itu.
Rapat dengar pendapat ini menjadi penggalian informasi awal.
Sebelum pada hari Rabu mendatang,
Rencananya Komisi 3 akan mengadakan rapat dengan Kapolri.
Tim Liputan CNN Indonesia.